Aktivitas di Bandara Internasional Ngurah Rai Bali Jumat pagi terlihat kembali normal.
Ada 187 penerbangan baik domestik ataupun internasional dari maupun keluar Bandara Ngurah Rai yang terjadi.
Hingga Jumat pagi pukul 9 waktu Indonesia Tengah, ada 150 kedatangan maskapai penerbangan di Bali dengan 10.443 penumpang.
Sementara untuk keberangkatan ada 137 pesawat dengan jumlah penumpang mencapai 17.179 orang.
Belum ada peningkatan jumlah penerbangan karena operasional pesawat membutuhkan waktu untuk seperti perizinan dan kesiapan teknis.
Pasca penutupan selama 3 hari.
Sementara itu kondisi Gunung Agung hingga pukul 9 waktu Indonesia Tengah.
Tercatat ada 5 kali gempa vulkanik dangkal, 2 kali gempa vulkanik dalam, serta sempat terjadi tremor sebanyak 24 menit.